Dan untuk mengelaborasinya, kami sudah tersambung lewat sambungan Zoom.
Dengan psikolog sosial dari Universitas Pancasila, Vinaya Untoro.
Selamat sore, Mas Iqbal.
Mbak Vinaya, kebetulan ini kita juga sedang mencoba untuk menghubungi Sekjen PB Perbakin.
Tapi untuk saat ini kami masih terus mencobanya dan belum bisa tersambung.
Nah, untuk ke Mbak Vinaya sendiri ini berbicara soal kejadian yang berlangsung beberapa waktu lalu ini di Duren Sawit.
Kejadian mengacukan pistol ini bukan sekali dua kali saja terjadi.
Anda melihat pelaku yang melakukan tindakan ini seperti apa?
Apakah istilah memegang senjata bakal meningkatkan kepercayaan diri yang lebih?
Oke, jadi kalau secara umum Mas, dari segi pandang psikologi sosial ya,
Perilaku kekerasan itu termasuk mengajukan senjata itu masuk ke dalam perilaku agresi.
Jadi perilaku yang memang bertujuan untuk melukai orang lain ya.
kalau misalnya ini mungkuk
Mungkin baru seperti gertakan untuk melukai orang lain.
Jadi secara umum itu faktor yang mempengaruhi ada faktor situasional sama faktor personal ya.
Faktor personal itu mungkin dia mengacungkan karena ada afeksi negatif.
Atau memang orangnya itu dari segi karakter personalnya itu memiliki irritability.
Jadi memang dia orangnya itu cepat marah gitu, sehingga kebetulan mungkin di situ dia membawa senjata itu dijadikan.
Cara untuk mengungkapkan rasa marahnya.
Seperti itu sih, Mas.
Tapi apakah semua orang ini punya kecenderungan untuk bisa berbuat nekat seperti itu, Mbak?
Oh, jelas tidak semua.
Karena kan setiap orang punya personality yang berbeda-beda ya.
Jadi karakter cepat marah atau mungkin yang paling gampang kita ngomongnya senggol bacok gitu ya.
Jadi kalau ada orang yang memang karakternya kesenggol sedikit itu cepat banget naik pitam gitu.
Itu sepertinya tidak semua orang sih seperti itu.
Tapi memang ada beberapa orang yang karakter personalnya seperti itu.
Dengan karakter situasional.
Mungkin saat itu dia tidak terima karena mungkin mobilnya kesenggol atau apa. Nah, itu mempercepat.
nah itu mempercepat dia akhirnya naik hitam
Hitam seperti itu sih, Mas.
Nah, kebetulan untuk pelaku sendiri ini mempunyai kartu anggota salah satu klub penembak begitu.
Nah, kalau dari ilmu psikologi sendiri, apakah ada perbedaan khusus untuk orang-orang yang bisa lulus dalam memegang senjata?
Karena yang saya tahu ketika kita memiliki kartu keanggotaan itu.
Kita harus memiliki hasil tes psikologi ataupun harus lulus dari tes psikologi itu sendiri.
Menurut Mbak Vinaya sendiri bagaimana?
Mungkin dari Perbakin lebih tahu ya.
Maksudnya syaratnya seperti apa secara detail yang dites seperti apa mungkin saya tidak terlalu tahu.
Tapi memang yang saya tahu ada tes psikologinya, Mas.
Ada tes psikologi setidaknya yang saya tahu mungkin kestabilan emosi ya.
Dan kemudian dia juga setelah itu juga kemungkinan ada pelatihan untuk.
Skillnya ya supaya dia bisa menggunakan senjata tajam itu dengan baik.
Mungkin saya kurang tahu kalau soal itu gitu.
Cuma memang itu tadi faktor situasional kan juga tadi sangat mempengaruhi ya.
Gitu. Jadi faktor selain apa namanya, selain faktor tadi personal gitu ya, faktor situasional tadi keadaannya nggak nyaman.
Merasa terancam itu membuat orang lebih tersulut untuk melakukan perbuatan agresi sih, Mas.
Nah, Mbak Fida.
Dari sisi psikologi seperti itu ya.
Dan kebetulan kita juga sudah tersambung ini dengan Sekjen PB Perbakin, dengan Bang Firtian Yudiswan Darta.
Halo, selamat sore Mas Firtian.
Saya Iqbal dari CNN Indonesia.
Mas Firtian bisa mendengarkan suara saya?
Sepertinya kami masih mencoba untuk bisa terhubung langsung dengan Mas Firtian.
Kita kembali terlebih dahulu ke Mbak Vinaya.
Mbak Vinaya, kalau dari Mbak Vinaya sendiri.
Sebagai seorang yang mungkin sedang mengalami masalah begitu.
Apakah ada trik khusus atau tip khusus untuk bisa mengatasi emosi-emosi saat seperti yang terjadi pada waktu di Duren Sawit kemarin?
Oke, sebenarnya sih itu balik ke faktor personal ya, Mas ya.
Maksudnya kalau cara yang paling gampang itu ya dengan.
Ya ini tapi maksudnya pada kenyataannya tidak semudah itu ya.
Sebenarnya ketika kita mengambil jeda sejenak gitu ya untuk menarik napas.
Setidaknya itu mungkin agak sedikit menenangkan gitu.
Tapi memang itu belum tentu bisa berlaku untuk semua orang gitu.
Jadi ya seperti Mas mungkin sehari-hari juga kita mengalami kan.
Misalnya kalau kita diserempet, ternyata yang nyerempet kita lebih galak gitu kan.
Jadi memang ada beberapa karakter personal orang itu memang lebih cepat marah dibanding yang lain gitu.
Dan itu biasanya ketika dia mengalami emosi negatif ya, apalagi di jalan kan.
Kita kadang nggak sudah hati-hati pun kita nggak tahu.
Orang lain bisa mencelakai kita atau enggak gitu.
Nah, itu lebih menyulit sih gitu.
Tapi Mbak Vinaya, kalau misalnya Anda melihat sendiri dari tindakan pelaku yang kita lihat bersama yang sempat viral.
Dia menodongkan senjata ataupun mengacungkan senjata.
Nah, sementara untuk masyarakat yang ada di sekitarnya tentunya langsung merasa takut.
Apa yang harus sebenarnya yang kita lakukan sebagai masyarakat ataupun yang menjadi korban dari penodongan ataupun yang mengacukan senjata itu sendiri?
Itu tindakannya maksudnya menurut saya apa yang harus kita lakukan sangat situasional ya, Mas ya. Mungkin kalau
Misalnya sampai seperti itu, kalau saya sendiri sih mungkin saya memang langsung takut gitu ya.
Mungkin yang paling gampang ya saya berusaha untuk menghubungi pihak terwajib atau minta tolong kepada orang di luar sih.
Tapi memang kita hanya perlu untuk mengalah begitu atau justru kita tetap harus bisa melakukan perlawanan apabila kita juga terdesak seperti kejadian kemarin?
Menurut saya itu balik ya, situasional juga sih menurut saya, Mas.
Maksudnya tapi kalau saya sih yang penting keselamatan diri nomor satu ya maksudnya.
Dibandingin sama ada.
mungkin apa ya seingolnya nggak segerapa tapi itu mengancam hingol seperti ini kita harus berpikir ulang juga ya mas kalau untuk melawan
tapi itu sih menurut saya
Tapi itu mengancam jiwa, sepertinya kita harus berpikir ulang juga ya Mas kalau untuk melawan. Seperti itu sih menurut saya. Tapi kalau melihat
Dari masyarakat di Indonesia ini, apakah masyarakat di Indonesia ini
Kalau dari segi psikologi termasuk orang orang yang emosionalkah atau justru sebenarnya punya bermacam kelas ataupun bermacam karakter yang bisa tentunya bisa kita baca apabila mengalami emosi?
Sebenarnya secara umum bukan Indonesia ya.
Di mana pun kan orang memiliki karakter yang berbeda-beda kan Mas ya. Gitu.
Jadi ya pasti akan beragam sekali gitu.
Situasi dan apa namanya, personality itu.
tidak akanophile masyarakat

mempengaruhi tindakan orang pasti berbeda beda
Itu sih, Mas.
Baik.
Baik, kami akan mencoba lagi.
Untuk menghubungi Mas.
Firtian dari PB Perbakin.
Mas Firtian bisa mendengar suara saya ya.
Mas Firtian, ini kita berbicara soal yang
Fortuner yang mengacungkan.
Senjata beberapa waktu yang lalu.
Nah, saya perlu
Memastikan terlebih dahulu ke Mas Firtian.
Sebenarnya kan ada.
Informasi kartu yang beredar di.
Masyarakat dan itu sempat viral.
Katanya pelaku ini.
Adalah anggota dari
Perbakin. Bagaimana tanggapan dari
Mas Firtian sendiri, dan saya juga.
Mau tahu ini jumlah anggota dari
Perbakin ini ada berapa?
Adalah bukan anggota Perbakin.
Bilang seperti itu karena.
Semua yang beranggota di BSC.
Atau basis shooting claim adalah.
Bukan anggota Perbakin.
Berarti bisa dipastikan.
Seperti itu. Baik.
Lalu kalau berbicara soal.
Anggota dari Perbakin sendiri.
Sebenarnya seperti apa sih syarat-syarat?
Yang harus mereka miliki sehingga mereka
Bisa dipercaya untuk bisa.
Jadi yang pertama.
Untuk menjadi anggota Perbakin.
Satu, dia harus terdaftar.
Pada klub menembak.
Yang juga terdaftar.
Di bawah naungan.
Atau pengurus kabupaten.
Di domisilinya dia.
Jadi kalau saya ada di Jakarta.
Berarti saya harus terdaftar.
Klub menembak yang ada.
Di sini juga ada Mbak Vina ya.
Dari seorang psikolog begitu.
Nah, kalau dari.
Berbicara soal tes psikologi.
Apakah memang ada?
Wajib dilakukan dan seperti apa?
Jadi atlet, jadi seseorang.
Pemohon itu pertama harus.
Terdaftar di klub menembak.
Di bawah naungan Perbakin.
Baik di kabupaten kota maupun provinsi.
Klub menembak tersebut.
Akan merekomendasikan si pemohon.
Disiplin yang dia inginkan.
Oh, dia kepingin.
Disiplin tembak reaksi.
Dia harus lulus.
Verifikasi dan penataran.
Disiplin tembak reaksi.
Begitu juga di berburu.
Disiplin itu mempunyai.
Sertifikasi dan ataranya.
Setelah itu baru.
Begitu mereka lulus.
Jadi kalau dia tadi sertifikasinya.
Tembak reaksi berarti kita beri dia.
Jadi ada inisialnya.
Kemudian kalau dia lulus.
Disertifikasi tembak sasaran.
Lulus sertifikasi di berburu.
Itu inisialnya B.
Dan masing-masing itu harus.
Lulus. Jadi tidak bisa.
Saya lulus tembak reaksi.
Kemudian saya mau beli senjata senapan.
Kaliber 308 nggak bisa.
Harus lulus dulu sertifikasi.
Setelah mereka mendapatkan.
Memohon kembali kepada Perbakin.
Untuk meminta surat rekomendasi.
Surat rekomendasi itu dilengkapi dengan.
Persyaratan-persyaratan yang ada.
Nah, setelah persyaratan.
Yang ada, kemudian.
Nah, nanti di Polda itu.
Terus ujian yang namanya.
Kemudian ada SKCK.
Semuanya terpenuhi baru.
Rekomendasi kepada Mabes Polri.
Ini sih sangat.
Panjang ya. Oke. Dan kalau
Terkait dengan psikologi.
Orang yang sudah terdaftar sebagai
Anggota Perbakin dan dia.
Setiap hari melakukan.
Apalagi dia juga.
Satu, dia sudah mengerti.
Tentang tata cara safety dulu ya.
Safety memegang senjata dia tahu.
Sudah tahu pengetahuan tentang.
Peluru dia tahu.
Dia tahu. Bahkan.
Kalau dia sudah tahu aturan semuanya.
Saya yakin kalau anggota
Perbakin, dia akan pikir panjang untuk
Pelanggaran. Karena apa?
Sudah terlatih.
Apalagi seperti di olahraga menembak ya.
Kita ini sasarannya.
Mengacungkan senjata kita kepada manusia.
Ya, itu udah langsung.
Jadi langsung didiskualifikasi.
Tapi kalau berbicara soal.
Atau seseorang yang mempunyai.
KTA Perbakin asli ya.
Asli, kemudian dia mengikuti.
Tahapan semuanya, saya yakin.
Dia tidak akan melanggar.
Karena dia tahu hukumannya seperti apa.
Masa berlaku untuk KTA ini.
Sendiri berapa lama ini?
Untuk diperpanjang ataupun diperbarui?
Untuk KTA itu.
Setiap tahun dia harus.
Registrasi. Setiap tahun.
Untuk KTA Perbakin itu.
Setiap 2 tahun sekali.
Setiap 2 tahun sekali? Karena.
Kita juga menginginkan bahwa.
Secara psikologi, secara
Keterampilan, orang itu mempunyai.
Keterampilan gitu loh.
Biasanya orang yang hanya sekedar memiliki.
Kemudian nggak pernah latihan.
Untuk perpanjangan yang kedua.
Dia pasti enggan untuk memperpanjang.
Tapi kalau dia itu.
Berolahraga di menembak.
Setiap tahun dia pasti.
Akan latihan, kemudian.
Setiap 2 tahun dia akan memperpanjang.
Jadi memang secara.
Psikologi, kemudian secara.
Kita juga lakukan semua.
Ini cara untuk mengontrol ini kan katanya.
Si pelaku ini sendiri.
Masuk dalam keanggotaan.
Klub menembak. Nah.
Perbakin dan juga klub menembak. Bagaimana
Cara untuk mengontrol anggota-anggotanya.
Agar hal ini tidak terulang lagi.
Setiap tahun jadi.
Tahun 2020 kemarin.
Saya sudah melayangkan surat.
Kepada seluruh pengurus.
Perbakin se-Indonesia. Agar
Mereka melakukan verifikasi.
Dan identifikasi klub menembak.
Klub menembak yang tidak melakukan.
Verifikasi dan identifikasi ke.
Pengurus kabupaten kota.
Provinsi dan apalagi ke PB.
Sudah pasti kita akan.
Selanjutnya saya ke Mbak Vinaya.
Mbak Vinaya, kalau tadi dari
Perbakin sendiri melakukan.
Pembaruan begitu atau memperpanjang.
Selama setahun sekali. Nah.
Sebenarnya kalau berbicara soal.
Psikologi seseorang apakah memang bisa
Berubah atau justru
Akan sama saja terus.
Sehingga tidak perlu diperbarui lagi.
Untuk masalah kartu keanggotaan ini?
Oke Mas, kalau masalah personality memang cenderung menetap.
personality memang cenderung menetap ya
Kalau orang sudah punya.
Personality tertentu itu biasanya.
Cenderung menetap. Tapi kalau misalnya.
Terkait Perbakin sih saya setuju ya.
Maksudnya yang tadi Bapak dari.
Perbakin juga bilang bahwa bukan.
Cuma masalah psikologis ya kan, Mas.
Yang penting itu adalah masalah skillnya juga kan.
Jadi skillnya itu harus penting.
Dilatih terus gitu sehingga dia apa namanya.
Diri dan bisa melakukan.
Olahraganya itu dengan baik gitu.
Jadi ketika diperpanjang itu.
Bukan masalah psikologisnya aja, tapi.
Skill untuk menggunakan senjatanya.
Juga terus diupdate gitu.
Oke, terima kasih banyak Mbak.
Universitas Pancasila sebelumnya juga.
Ada Bang Firtian Yudiswandarta.
Dari Sekjen PB Perbakin.
Yang sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kita sama-sama berharap agar.
Hal ini tidak terulang kembali.
Seperti halnya koboi jalanan yang.
Beberapa waktu lalu.
Menjadi perbincangan di antara.
Kita semua. Terima kasih.
Mungkin saya boleh tambahin ini ya.
mungkin saya boleh tambahin sedikit saja
Sedikit saja langsung. Masyarakat yang
Ingin bergabung dengan Perbakin.
Ya, sebenarnya banyak.
Media sosial yang.
Kami update. Kemudian.
Mereka bisa bertanya secara
Langsung atau datang.
Ke Perbakin setempat.
Baik. Nah, untuk.
Bertanya lebih detail.
Jangan membeli KTA.
Perbakin di marketplace.
Kita catat semua. Jadi Perbakin tidak.
Ada yang namanya jual beli.
KTA, apalagi di marketplace.
Baik. Jadi ini masyarakat.
Yang harus tahu. Jadi masyarakat harus.
Menggali berbagai macam informasi.
Baik, Mas Firtian. Nah, karena Tentunya ya.
Ada, di IG ada.
Semuanya ada, kita akan siapkan.
Semuanya. Baik Mas Firtian, kita sudah menangkap.
Bagaimana apa yang harus dilakukan oleh masyarakat.
Ke depannya untuk bisa.
Kalau misalnya untuk mendapatkan izin.
Memegang senjata di.
Lingkungan masyarakat ini. Terima kasih.
Mas Firtian dan sebelumnya juga ada Mbak Vinaya.